Meluapnya Sungai Bembang di Desa Kutamakmur, Kecamatan Tirtajaya, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Mengakibatkan 172 rumah warga di dua desa terendam banjir, yaitu Desa Kuta Makmur dan
Desa Srijaya. Ketinggian air bervariasi dari mulai 40 cm hingga 1,2 meter. Ya, yang pertama banjir ini air.
Meluap dari Kali Bembang. Yang kedua curah hujan yang cukup tinggi juga ya. Yang
Terdampak banjir banyak juga. Berapa ini, Kang? Berapa banyak, Kang, yang terdampak? Ada ratusan? Ada.
Meski terendam banjir, sebagian besar warga masih bertahan di rumahnya masing-masing lantaran menilai
Kondisi saat ini masih terbilang aman. Jika kondisi air terus meningkat, warga juga mengaku
Sampan untuk mengevakuasi keluarganya. Bisa kene iya nanti. Masih bisa ini? Masih ditempati, iya. Masih bisa ditempati ya. Itu banjir segimana, Bu? Apa? Banjir tingginya segimana tuh? Segini, Pak. Semeter. Iya.
Selain di Kecamatan Tirtajaya, banjir juga melanda permukiman warga di Kecamatan Rengas.
Dengklok. Warga diminta untuk tetap waspada mengingat BMKG telah mengeluarkan imbauan siaga.
Bencana banjir di Pulau Jawa.
Hari ini, 19 Februari. Tariana, Karawang, Jawa Barat.